Aku mau kasih kamu sesuatu.
Ini buat kamu.
Tapi Pak, orang ini ke sini tiap hari ya.
Ini ibu bapak.
Mama nggak makan makanan seperti ini.
Terus gimana keadaan mama sekarang?
Ya gitu deh.
Makasih ya, Radit ya.
Ngeliat kehidupan mama sekarang.
Kebetulan aku punya rezeki.
Jadi mama terima.
Ini aja udah cukup.
Enggak, udah ini aja.
Mama udah seneng.
Nanti dibungkus ya.
Tiga porsi udah ini aja.
Gak usah, gak usah.
gak usah ngasih
Aku masih menantu mama.
Aku belum bercerai sama Raina.
Dan mama orang tua aku juga.
Tolong terima ini, Ma.
Aduh, sebenarnya nggak usah deh.
Bener deh, gak apa-apa.
Masa kamu gak tahu nih AC enak sekarang?
Kamar jadi adem dingin.
Mama dapat uang dari mana buat beli AC?
Menantu mama siapa?
Radit udah nyiksa Raina.
Udah bikin Raina menderita.
Kayaknya Radit udah berubah loh.
Dia baik banget sama mama.
Dia itu malah kepengen balik sama kamu.
Dia nggak minta apa-apa.
Pokoknya dia cuma mau nolong.
Udah mama dikasih duitnya, mama terima.
Pokoknya Raina gak mau berhubungan lagi sama Radit.
Mama balikin semuanya.
Mau balikin bagaimana?
Rumahnya aja mama nggak tahu.
Uangnya udah kepake sebagian buat beli AC.
Ya Raina gak mau tahu.
Ah, apa sih ah?
Ini ada apa sih?
Itu apa itu?
Masa nggak tahu itu apa?
Kelamaan jadi orang miskin sih jadi nggak tahu.
Itu tuh AC.
Jadi kamar tuh adem.
Tante, bukan itu maksud aku.
Tapi itu AC dapat dari mana?
Udah gak usah kepo.
Ini lunas selesai.
Kamar saya sekarang dingin.
Iya, tapi terus nanti tagihan listriknya siapa?
siapa yang mau bayar
Keluar, keluar. Udah, ayo.
Udah mau istirahat dulu sana.
Kampungan banget gak tahu namanya nikmatnya AC.
Mama itu aneh banget sih.
Udah tahu keadaan kita seperti ini.
Masa pasang AC di rumah?
Udah, kamu gak usah pikirin mama kamu.
Mungkin mama kamu juga belum terbiasa sama keadaan yang sekarang.
Aku yakin lama-lama juga mama bisa biasa kok.
Dia nggak biasa kerja kayak gini.
Tapi dia tetap berusaha keras untuk bekerja.
Kalau Afif bisa.
Aku sama mama juga pasti bisa.
Mama tuh seharusnya menghargai semua usaha Afif.
Bukannya malah ngerengek terus.
Ya udah, sekarang kamu siap-siap berangkat, Ki.
Afif, gudang kan belum buka.
Tapi ada orang yang butuh tenaga untuk angkat barang itu ke tokonya.
Kamu mau nggak?
Lumayan buat tambah-tambahan, Bib.
Aku memang butuh uang tambahan untuk melakukan USG.
Ya, Pak, aku mau. Bagus. Ayo ikut.
Saya.
Ada sedikit makanan.
Dari tempat aku kerja.
Jadi Kak Nur gak usah masak lagi.
Afif udah pulang.
Aku mau kasih kamu sesuatu.
Ini buat kamu.
Dapat dari mana kamu uang untuk beli ini?
Cincin itu aku beli dari hasil keringatku sendiri.
Itu hasil upah.
Kamu tuh aneh ya?
Dapat uang malah beli cincin.
Harusnya kamu tuh beli makanan.
Kita semua lagi kehabisan makanan.
kita mau bayar dokter dengan cincin ini
Ya, siapa tahu tamu penting, sayang.
Ya, kamu tolong bukain aja ya.
Kamu mau ngapain? Mau duduk?
Ya kamu dong yang buka.
Mas, kamu nyuruh aku sih?
Lah kan aku yang nyuruh kamu.
Sekarang malah nyuruh balik sih.
mau ngapain lo kesini udah diusir kok dateng lagi
Gue juga orang dalam di sini.
Lo berdua sekarang udah kaya.
Udah punya segalanya, punya harta.
Tapi gue punya sesuatu yang bikin kalian bisa puas.
Bukan cuma kepuasan harta.
Tapi kepuasan batin.
Dari awal gimana Raina dan keluarganya memperlakukan lo dengan rendah.